Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya Rabu sore menggerebek sarang judi merpati dan dadu di kawasan Karangasem, Surabaya.
Dalam penggerebekan ini sempat terjadi kejar-kejaran antara petugas dan penjudi.
Orang diamankan bersama barang bukti uang ratusan juta rupiah. Saat penggerebekan, anggota Satreskrim Polrestabes Surabaya langsung mengejar dan melumpuhkan pelaku judi merpati yang hendak kabur. Tidak hanya menangkap terduga penjudi, sejumlah warga
Beberapa ekor burung merpati aduan, sejumlah uang hasil judi bernilai ratusan juta rupiah, dan telepon genggam.
Tempat ini biasa dipakai praktik perjudian jenis burung dara, togel, dadu, macam-macam di sini. Jadi.
Agar lokasi tidak dijadikan sebagai arena judi lagi, petugas kemudian membongkar semua arena judi termasuk kandang burung merpati.
Karena selama ini para penjudi selalu bermain kucing-kucingan dengan petugas di tempat tersebut.
Sementara ke-40 terduga penjudi diamankan ke Mapolrestabes Surabaya untuk proses hukum selanjutnya.